Penelantaran bayi juga terjadi di Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan.
Warga menemukan bayi laki-laki dalam sebuah kardus di pinggir jalan.
Dekat lokasi pembuangan sampah.
Di sekujur tubuh bayi ditemukan banyak bekas gigitan serangga.
Warga Dusun Balapati, Kecamatan Moncongloe, Maros, Sulawesi Selatan.
Digemparkan dengan penemuan bayi laki-laki di pinggir jalan poros.
Di dekat lokasi pembuangan sampah.
Bayi ditemukan seorang warga yang hendak mencari plastik bekas di tumpukan sampah.
Warga itu mendengar tangisan bayi dan setelah mencari sumber suara,
Didapati bayi dalam sebuah kardus.
Tubuhnya dikerumuni serangga dan ditemukan bentol bekas gigitan.
Bayi langsung dievakuasi ke rumah salah seorang warga dan segera dibersihkan.
Itu katanya istrinya salat subuh dengar suara bayi.
Tapi dia bilang, ah, mana mungkin kau dengar. Dia bilang, tidak, dia saya mungkin di sampah cari.
Kantongan. Sampai di sana Pak dia buka dos.
Kenapa ada baru ini yang sudah terbalik, sudah di atas nih tuh anunya, kasur-kasurnya.
Ini yang dibawa. Terus napegang, ih, goyang nih.
Telepon bapak, anu saya bilang, mending saya bawa ke rumah untuk bersihkan, kumandi.
Hingga saat ini, bayi masih dirawat di rumah warga.
Polisi sudah bergerak untuk mencari pelaku pembuang bayi.
Sementara pihak kepolisian masih mencari kedua orang tua bayi yang tega membuang darah dagingnya sendiri.